Menara Apron Movement Control atau AMC untuk Terminal 3 Ultimate Bandara Soekarno-Hatta Tangerang telah selesai dibangun.
Sistem prosedur operasi menara AMC juga sudah disiapkan.
Dilansir Detik Finance, pihak Angkasa Pura II sebagai pengelola bandara menegaskan Tower AMC sudah rampung dan tinggal menunggu verifikasi dari Kementerian Perhubungan.
Bila verifikasi selesai, Terminal 3 Ultimate bisa mulai dioperasikan.
AP2 menargetkan Terminal 3 Ultimate dapat dioperasikan pada minggu kedua atau ketiga Agustus 2016 ini.
Sebelumnya pengoperasian Terminal 3 Ultimate terpaksa ditunda dari target awal sebelum Lebaran 2019.
Alasannya, Kementerian Perhubungan meminta PT Angkasa Pura II untuk membuat subtower AMC.
Hal itu dilakukan karena pergerakan pesawat dan kendaraan di dekat Terminal 3 Ultimate tidak terpantau secara langsung dari Menara Air Traffic Control.